Peredaran narkoba dan penggunaan telepon seluler masih terjadi hampir di semua lembaga pemasyarakatan di Indonesia.
Petugas atau sipir berperan penting mengatasi hal tersebut.
Menteri Hukum dan Hak Azazi Manusia Yasonna Laoly tidak menampik soal masih adanya sipir yang bekerja sama meloloskan narkoba dan ponsel masuk ke lapas.
Namun di sisi lain, peredaran narkoba dan penggunaan ponsel disebabkan oleh minimnya pendeteksi dan juga jumlah sipir.
Data Ditjen Pemasyarakatan menunjukkan perbandingan antara sipir dan napi 1:50.
Adapun kelebihan kapasitas penghuni hampir mencapai 100%.
Dalam apel siaga di Lapas Narkotika kelas 2A Cipinang Jumat pagi.
Yasonna mengingatkan petugas agar berkomitmen, berbenah, dan meningkatkan pengawasan untuk meminimalkan peredaran narkoba, ponsel, serta adanya pungutan liar.